Sejak November 2017, kuda-kuda ini rutin digunakan Aswasada atau pasukan polisi berkuda berpatroli di area Car Free Day Dago.
Ada 4 ekor kuda yang semuanya memiliki tinggi sekitar 175 cm.
Kuda ini merupakan kuda jenis warmblood dan thoroughbred.
Kuda seharga 400 jutaan tersebut masing-masing memiliki nama, yakni Edinburgh, Bonnie, Landia, dan Madam X.
Agar otot-ototnya tetap kuat, setiap hari kuda ini dilatih lompat dan menghindari rintangan, termasuk asupan makanan juga diperhatikan.
Selain pelet dan rumput, kuda juga diberi wortel.
Tugas pokoknya kita melaksanakan patroli, kalau seandainya dibutuhkan untuk melakukan PHH atau pengamanan unjuk rasa, kita selalu dilibatkan juga.
Di samping itu juga selain patroli kita juga sering dijadikan untuk ajang-ajang event-event tertentu.
Kehadiran pasukan polisi.
Kuda ini menarik perhatian para pengunjung.
Selain antusias berswafoto bersama kuda, tak sedikit pula khususnya anak-anak menaiki kuda-kuda tersebut.
Beberapa pengunjung bahkan memberi makan kuda-kuda tersebut.
Kita memang suka binatang. Pas kebetulan setiap minggu kita ikut Car Free Day di sini, terus lihat kuda ini, kuda polisi ini, dan senang aja ngasih makan.
Jadi setiap minggu kita nanya, "Pak, boleh dikasih makan nggak?" "Boleh, Bu," katanya.
Kalau menurut saya sih sangat bagus ya Pak ya, itu untuk.
Antusias warga juga biar tahu gitu bahwa ada patroli kuda.
Jadi ini bisa membantu mengamani di CFD ini, terus sekaligus juga bisa buat menghibur.
Ya, anak-anak bisa tahu kuda, kan karena kudanya beda jenis tuh ya.
Tak sebatas di Car Free Day Dago, patroli berkuda ini juga dilakukan di wilayah lain di Jawa Barat.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.